Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara.
Tiba di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur Minggu sore.
Dengan menggunakan pesawat kepresidenan.
Presiden meninjau kesiapan pelaksanaan KTT ASEAN ke-43.
Presiden sempat berhenti sejenak.
Untuk memantau kesiapan Bandar Udara Komodo.
Ditemani oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Jokowi menyampaikan semua persiapan menjelang.
Pelaksanaan KTT ASEAN ke-42 di Labuan Bajo sudah siap.
Selain itu, Jokowi juga memastikan.
Pelaksanaan KTT ASEAN juga melibatkan peran seluruh masyarakat.
Jokowi menyebut pelaksanaan KTT ASEAN merupakan momentum.
Dalam mempromosikan keindahan Labuan Bajo.
Sebagai destinasi super prioritas ke mata dunia.
Tetapi ini adalah momentum yang sangat baik kita adakan KTT.
kita adakan ktt asean di labuan bajo itu
Pusat wisata kuliner Kampung Ujung Labuan Bajo.
Kedatangan Jokowi pun disambut antusias.
Oleh warga maupun pedagang.
Dan juga mengecek harga komoditi hewan laut. Pedagang sendiri mengaku senang dengan.
Diadakannya KTT ASEAN di daerah tempat tinggal mereka karena kios.
Dagangannya dikunjungi banyak pengunjung. Menjelang KTT ini alhamdulillah luar biasa ramenya. Ya, pemasukan luar biasa. Ya, terima kasih untuk Bapak Jokowi.
Semoga sehat selalu, makin sukses.
UMKM semakin jaya dan sukses.
Puji Tuhan, pasar KTT ini penjualan semakin maju.
Terus makin rame dengan orang-orang luar ya.
Yang datang ke sini kami bersyukur sekali.
Dengan adanya KTT ASEAN.
Rangkaian KTT ASEAN dijadwalkan akan berlangsung.
Mulai 9 hingga 11 Mei.